Sela-sela Belt and Road Forum for International Cooperation, Presiden Joko Widodo salat tahiyatul masjid di Masjid Niujie, yaitu masjid tertua.
Salah satu agenda Presiden Joko Widodo di Beijing, Tiongkok adalah bertemu dengan sejumlah tokoh Muslim di Masjid Niujie, masjid tertua di Beijing.
Masjid ini merupakan pusat komunikasi umat Muslim di Beijing yang jumlahnya mencapai 250 ribu jiwa.
Di masjid ini, Presiden Joko Widodo melaksanakan salat tahiyatul masjid dan
Dialog dengan 10 tokoh Muslim Tiongkok serta bertemu dengan puluhan warga negara Indonesia.
Presiden kemudian berziarah ke makam penyebar Islam di Tiongkok.
Jokowi mengaku senang sebab WNI di Tiongkok mendapat ruang yang sangat baik untuk beribadah dengan adanya 70 masjid di Beijing ini.
Jokowi mengatakan hubungan Indonesia dengan Tiongkok dimulai pada abad ke-15 ketika Muslim Tiongkok mendarat di Lasem, Palembang.
Ternyata memang hubungan antara Tiongkok dengan Indonesia.
Ini juga dimulai pada abad 15 yang lalu, yaitu Muslim China datang ke Indonesia untuk berdagang di abad ke-15.
Kemudian mendarat saat itu di Jawa, di Lasem, dan di tempat-tempat yang lain di Indonesia, di Palembang.
Hubungan itu sebetulnya sudah lama antara Indonesia dan Tiongkok.
Ini tadi yang diberikan keterangan oleh Bapak Ketua Islam Tiongkok dan juga Bapak Imam Masjid.
Mantan Presiden Gus Dur pernah mengunjungi masjid ini dalam lawatannya ke Tiongkok di penghujung 19.